Sempat dihapus dan menimbulkan polemik, Komisi B DPRD DKI Jakarta akhirnya sepakat alias menyepakati anggaran sebesar 7,5 miliar rupiah untuk pengadaan jalur sepeda.
Nah, apakah anggaran ini cukup untuk optimalisasi jalur sepeda? Bagaimana pemenuhan kebutuhan para pesepeda juga di ibu kota?
Bergabung bersama kami malam hari ini dari Ketua Bike to Work Indonesia, Mas Fahmi Saimima. Selamat malam, Mas Fahmi.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Ya, Mas Fahmi.
Pemirsa CNN sekalian.
Baik, terima kasih Mas Fahmi sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Kita juga sambil mencoba masih terus untuk menghubungi Pak Taufik Zulkifli, anggota Komisi B DPRD DKI Jakarta untuk bisa bergabung dengan diskusi kita malam hari ini ya, Mas Fahmi.
Mas Fahmi, saya akan minta tanggapan Anda dari Bike to Work, dari goeser, dari pesepeda terkait dengan anggaran 7,5 miliar rupiah.
Yang mana sebenarnya kalau di eranya.
Gubernur sebelumnya di kepemimpinan Pak Anies, alokasi anggarannya 38 miliar rupiah.
Sementara sekarang 7,5 jauh sekali dipotongnya, bahkan sebenarnya kemarin sempat dihapuskan alias dinolkan.
Tanggapan Anda, Mas Fahmi?
Ya, sebenarnya perlu dikoreksi ya yang.
Yang 38 miliar itu memang anggaran tahun ini yang hari Jumat lalu dalam beberapa rilis media.

di jumat lalu dalam beberapa rilis media
Itulah awalnya membuat kekecewaan para pesepeda terhadap berita yang sangat kami pikir merugikan banyak masyarakat DKI Jakarta.
Namun hari ini sebenarnya pagi tadi kita sudah melakukan sedikit silaturahmi ya kepada Pak Gubernur PJ Gubernur, Pak Heru.
Dan bahagia iya, tapi juga harus lapang dada.
Karena memang anggarannya kembali ada dan tentunya anggaran tersebut memang untuk optimalisasi dari jalur sepeda di masa yang akan datang.
Ya, kita tetap sambut baik dan tetap kawal.
Kami nggak pernah mempermasalahkan berapa besaran anggaran yang ditetapkan oleh pemerintah provinsi dan dibahas di rapat anggaran DPRD ya.
Tapi yang kami inginkan adalah jangan sampai ada narasi.
Atau ada pemahaman kalau jalur sepeda tidak penting di Jakarta sehingga harus dihilangkan. Mungkin itu, Mbak Tiffany. Oke.
Nah, dari total 7.
Lima miliar rupiah ini kan tidak semuanya memang diperuntukkan untuk penambahan jalur sepeda.
Artinya bukan fokus atau concern utamanya dari anggaran ini atau pos alokasi anggaran ini.
Melihat hal tersebut terkait dengan penambahan jalur sepeda, apakah yang sekarang sudah ada
Memang sudah cukup.
Atau perlu ada evaluasi yang lebih komprehensif?
Atau memang perlu ada penambahan mengingat misalkan mungkin dari data Bike to Work Indonesia.
Tingkat orang atau masyarakat yang menggunakan sepeda semakin banyak atau semakin besar atau lain sebagainya.
Bagaimana Mas Fahmi?
Ya, tadi kami juga telah menyampaikan dalam salah satu poin aspirasi kami adalah.
Mengapa jika tidak menambah jalur baru?
Karena bagi kami sebagian dari evaluasi bagi para pesepeda di Jakarta.
Khususnya beberapa tudingan ya atau beberapa cemoohan banyak dari para politisi tentang ketidakbergunaannya sepeda di ruas jalan di Jakarta.
Yang banyak kosong dan banyak direbut oleh kendaraan umum.
Tapi bagi kami yang memang harus dioptimalisasi adalah yang sudah ada dulu gitu.
Jadi kita akan sama-sama bersama Pemprov DKI melakukan kajian ulang.
Melakukan evaluasi, sosialisasi, dan juga mengajak banyak masyarakat untuk menggunakan sepeda gitu.
Oke, nah apa yang ada sekarang Anda melihat sudah optimal atau sudah maksimal belum peruntukannya?
Kalau tadi kan Anda sebutkan masih banyak yang berpikir bahkan dari jajaran politisi.
Bahwa sebenarnya salah satu alasan kenapa kemarin mungkin sempat dicoret.
Angkanya karena belum melihat ada urgensi, ada sesuatu hal yang begitu mendesak.
Sehingga memang anggarannya harus ada dan angkanya harus besar.
Ya, begini Mbak Tiffany, perlu digarisbawahi juga bahwasanya jalur sepeda itu bukan hal baru di DKI Jakarta ya.
Sejak zaman Gubernur Fauzi Bowo dan juga Pak Jokowi, Pak Ahok, Pak Anies, dan sekarang PJ Gubernur Pak Heru.
Semua ikut membangun Jakarta dengan jalur sepeda. Karena ini pemahamannya bukan hanya fisik.
Bukan hanya sarana prasarana, tapi paradigma atas transportasi yang lebih active mobility.
Lebih mengajak masyarakat DKI dan sekitarnya untuk bergerak.
Ada pedestrian yang sudah baik, lalu ditambah jalur sepeda, transportasi publik yang kini sudah membaik.
Artinya semuanya beriringan.
Tadi pun kami ditanya.
Lalu kapan nih teman-teman pesepeda ramein jalur sepeda, digunakan dong, jangan sampai sepi terus.
Nah, bagi kami ajakan untuk meninggikan, untuk membanyakkan orang bersepeda itu harus diiringi juga.
Dengan dorongan untuk menurunkan ketergantungan masyarakat DKI dalam menggunakan transportasi publik.
Jadi masalah klasik ibu kota kan macet, banjir.
Ini hampir semuanya prosentasenya lebih besar di transportasi kendaraan pribadi.
Jadi sekali lagi pesepeda, pengguna sepeda di Jakarta adalah bagian dari sekian persen warga Jakarta.
Yang ingin mencoba melakukan kontribusi terhadap kotanya dengan mengurangi emisi.
Tidak berpolusi, tidak polusi suara, berusaha untuk sehat, dan banyak kebaikan lain yang kita ciptakan di kota Jakarta.
Jadi kalau bisa jalur sepedanya dipertahankan dan juga dioptimalisasi lah bahasa yang tadi kita sepakati gitu.
Nah, untuk mewujudkan itu semua kan butuh keterlibatan bukan hanya dari satu dua pihak saja.
Ini harus melibatkan banyak pihak ya Mas Fahmi ya.
Nah, Anda melihat untuk mewujudkan impian tersebut.
Tadi paradigma sepeda atau jalur sepeda itu masuk dalam sistem transportasi ibu kota.
keseriusan dari pemerintah sendiri
keseriusan dari pemerintah sendiri untuk mewujudkan satu kapal jalan kelompok kelompok gelap layanan tension dan kondisi dan kemampuan sabitnya lihat ya jalan jalan jalan lampung itu untuk masuk ke jalan jalan jalan lampung itu untuk
wujudkan hal tersebut menurut
back to work seperti apa
Jadi memang.
Sekarang.
Pemerintah punya legacy ya, punya.
Punya wewenang.
Kemampuan untuk merubah mindset.
Kalaupun masyarakatnya diajak sepedahan.
Nah, pemerintahnya juga mencontohkan.
Jadi tadi kami mengajak.
Pak Gubernur yuk kapan?
Teman-teman di SKPD.
Di dinas-dinas untuk misalnya.
Memberlakukan sehari dengan sepeda.
Atau sehari dengan transportasi publik.
Sehingga ada contoh baik.
Untuk juga menjadi cermin.
Bagi masyarakat untuk.
Kembali aktif bersepeda gitu.
Mas Fahmi, dari.
Dari anggaran 7,5
Miliar rupiah ini.
Kalau bike to work bisa.
Membagi pos alokasi.
Ya, kami sudah banyak memberikan.
Mengadvokasi terhadap kasus ini.
Kami juga tidak punya anggota.
Mengklaim beberapa ribu anggota.
Ini bagian dari advokasi kami.
Mewakili banyak pengguna sepeda Jakarta.
Dana berapapun anggaran yang di.
Yang dihasilkan oleh pemerintah.
Yang pertama tuh harus untuk.
Dengan evaluasi yang ada.
Nah, di Jakarta itu punya.
Banyak tipe-tipe jalur sepeda.
Ada yang terproteksi total.
Seperti di Sudirman Tamrin dan di BKT.
Lalu ada yang pakai speakon.
Yang di Kampung Melayu dan lain sebagainya.
Juga sekarang ada yang pakai versi mata kucing ya.
Yang kecil-kecil ada lampunya gitu.
Nah, beberapa masyarakat juga tanya.
Sebenarnya efektivitasnya seperti apa.
Nah, inilah yang perlu dievaluasi oleh.
Pemerintah dan juga masyarakat.
Kami pikir anggarannya lebih baik juga.
Kita optimalisasi terhadap.
Sosialisasi di ruang lingkup yang paling kecil.
Misalnya di lingkungan.
Di lingkungan baik lingkungan kampung.
Maupun lingkungan sekolah.
Sehingga budaya bersepedanya itu ditumbuhkan gitu.
Nah, sebab begini.
Bilang bahwasannya untuk membangun itu paling gampang.
Membuat sarana prasarana itu paling gampang dan.
Semua daerah pun bisa membuat sarana prasarana.
Kalau ada anggaran.
Yang lebih susah adalah membangun upaya-upaya untuk.
Masyarakat dan juga.
Dipakai dalam keseharian.
Orang naik sepeda kan juga banyak alasan.
Ada yang buat hobi.
Yang buat olahraga.
Kami mendorong kalau bisa untuk mobilitas.
juga untuk transportasi bagi masyarakat ibu kota

Oke, baik. Mas Fahmi sudah bergabung melalui

Dengan diskusi kita malam hari ini.
Anggota Komisi B DPRD DKI Jakarta.
Pak Taufik Zulkifli.
Pak Taufik, selamat malam.
Baik, Pak Taufik sudah bersama kita juga.
Ada Mas Fahmi mungkin tadi juga sudah bertemu.
Atau kemarin beberapa waktu yang lalu ya.
Dari Bike to Work Indonesia.
Pak Taufik, terkait dengan anggaran jalur sepeda.
mengapa akhirnya diputuskan angka tujuh lima miliar rupiah

Kemudian juga optimalisasi untuk jalur sepeda.
Tahun depan itu tidak menjadi concern utama.
Silakan Pak Taufik.
Oh ya, jadi memang yang pertama.
Sebelumnya harusnya ada.
Jalur sepeda atau lajur sepeda itu.
Untuk perluasan pengembangannya adalah
Dan kemudian.
Evaluasi lajur existing yang sudah ada itu ada 1,99 atau sekitar 2 M lah ya.
Tapi kemudian ketika rapat Komisi B dengan Dinas Perhubungan.
Untuk membahas RAPBN 2023 hari Jumat 11 November yang lalu.
Kemudian ternyata lajur tersebut atau anggaran tersebut dinolkan yang untuk ininya ya.
Untuk pengembangan lajur barunya ini.
Saat itu memang langsung rapatnya itu berhenti karena sudah kesorean waktu itu ya.
Kemudian besoknya, kemudian saya, bukan besoknya ya.
Sebenarnya pada saat itu saya merasa ini ada.
Yang janggal ini ada anggaran yang tiba-tiba dinolkan gitu kan.
Sehingga kemudian langsung saya WhatsApp kalau nggak salah ya.
Kepala dinasnya dan kemudian asisten.
Kemudian mereka mengatakan, oh ya nanti kita bicarakan lagi deh Pak gitu.
Kalau memang itu anggarannya harus ada gitu ya.
Nah, kemudian akhirnya memang pada Rabu kemarin.
Rapat lagi antara Komisi C dengan Dinas Perhubungan.
Setelah rapat dengan dinas dan BUMD lainnya selesai.
Jadi di akhir kemudian mereka come out ya.
Jadi maju dengan pasal bahwa lajur sepeda dihidupkan.
Kembali anggarannya.
Tapi ya tinggal 7,5 ya, 7,5 M.
Rincian 2M sebagai kena untuk evaluasi.
Itu untuk dana perbaiki atau menindaklanjuti hasil evaluasi tersebut.
Ini akhirnya demandnya segitu.
Itu juga bukan tambahkan dana baru.
Tapi pergeseran dari dana yang lain gitu ya.
Jadi artinya seakan akan sudah ditetapkan pagunya sekian.
Nggak bisa bergerak lagi kecuali kalau ditambah dengan yang lain.
Ini saya Mengapa kemarin.
Mengapa untuk anggaran jalur sepeda ini tidak bisa lebih fleksibel?
Begitu sempat bahkan mau dihapus atau dinolkan.
Tapi kalau tadi Pak Taufik cerita ada yang merasa tidak benar gitu.
Akhirnya kemarin juga akhirnya dianggarkan lagi 7,5 M.
Dan tapi itu juga mungkin diambil dari pagu yang lain.
Artinya pertanyaannya bagaimana keseriusan?
Kan ini pemerintah Provinsi DKI Jakarta kan sebenarnya mengajak masyarakat untuk.
Lebih aktif bersepeda, menjadi alternatif dari sistem transportasi yang ada di ibu kota gitu.
Tapi kalau seperti ini bagaimana keseriusan dari Pemprov DKI juga gitu?
Untuk mengajak, untuk mensosialisasikan, meningkatkan mobilitas masyarakat untuk menggunakan sepeda.
Sebenarnya kalau itu juga yang saya pertanyakan ya dengan pemerintahan yang sekarang ini.
Jadi sebelumnya itu sudah jelas dari pemerintah tadi gubernur yang lalu.
Bahwa sepeda adalah salah satu bagian dari penataan sistem transportasi di Jakarta.
Jadi yang lalu itu kebijakannya adalah.
Baiknya adalah piramidanya itu terbalik.
Jadi bagaimana memperbaiki pedestrian, orang pejalan kaki, kemudian sudah itu baru kemudian sepeda.
Baru kemudian transportasi umum, kemudian transportasi namanya yang ramah lingkungan.
Yang misalnya gitu.
Baru kemudian untuk kendaraan pribadi.
Artinya yang lalu itu sebenarnya sudah benar.
Dan bahkan kemudian di tahun 2021 mendapatkan penghargaan.
Sustainable Transportation Award itu gara-gara itu ya, gara-gara seperti itu.
Tapi kemudian kok tiba-tiba di anggaran untuk 2023 ini dinolkan itu saya jadi rasa aneh ya.
Oke, berarti ada perubahan paradigma.
Ada perubahan pemikiran Pak Taufik di era PJ Gubernur Heru Budi dibandingkan dengan yang sebelumnya Pak Anies begitu ya?
Saya melihatnya seperti itu.
Saya melihatnya ada perubahan paradigma, tapi bukan ke arah yang baik gitu ya.
Kemarin pabrikan sudah benar.
Sebelumnya adalah kita menjadi transit oriented development.
Sudah ada komunikasi dengan PJ Gubernur?
Ya, sudah ada komunikasi dengan PJ Gubernur terkait dengan hal ini.
Karena kalau yang sebelumnya berdampak positif.
Kalau sekarang tone-nya kurang baik gitu.
Artinya itu harus diluruskan, Pak Taufik.
Ya, saya sudah berkomunikasi melalui asisten perekonomian dan keuangan ya. Jadi.
Dan Dinas Perhubungan.
Bahwa nggak bisa seperti ini.
Dan mereka menjanjikan bahwa iya Pak, sebenarnya nggak ini kok.
Nggak dihapus, tidak berubah dari yang lalu gitu ya.
Tapi kemudian ya ini kan masih berjalan ya.
Jadi kita lihat saja nanti di rapat anggaran.
Kemudian di rapat yang berikutnya sebelum APBD murni 2023 ini memang diketok palu.
Oke, berarti pertanyaan berikutnya patut ditanyakan ke PJ Gubernur, Pak Heru Budi.
Mengapa bisa ada perubahan pemikiran?
Persepsi terkait dengan jalur sepeda di ibu kota ya.
Terima kasih Pak Taufik Zulkifli.
Anggota Komisi B DPRD DKI Jakarta.
Dan juga sudah sebelumnya ada Mas Fahmi dari Bike to Work Indonesia.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Ya, terima kasih kembali.